Artis Atiqah Hasiholan Rabu siang mendatangi rumah tahanan Polda Metro Jaya untuk menjenguk sang ibunda Ratna Sarumpaet.
Yang ditahan karena kasus penyebaran berita bohong atau hoax.
Didampingi kuasa hukum Ibunda Atika Siolan menjenguk Ratna Sarumpait yang sakit.
Sekaligus mengantarkan makanan kesukaan sang ibunda.
Menurut Atika, sang ibu masih dalam kondisi sakit dan sudah setahun terakhir berkonsultasi dengan psikiater.
Atika berharap permintaan penangguhan penahanan dikabulkan oleh penyidik mengingat kondisi Ratna Sarumpaet yang sakit.
Ratna Sarumpait ditahan dan ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyebaran berita bohong atau hoax.
Terkait dirinya yang dianiaya oleh sejumlah orang di Bandara Husein Sastranegara, Bandung, Jawa Barat.
Sebenarnya berkaitan sama permohonan kami untuk pengalihan itu supaya ibu saya bisa recovery dan juga lebih cepat, dan juga dengan begitu itu baik untuk dirinya dan juga semakin siap untuk menghadapi persidangan nanti. Supaya takutnya kan juga nanti di persidangan.

dan juga dengan begitu itu baik buktirinya dan juga semakin siap untuk di persidangan nanti